Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang pemuda di Ponorogo nekat membakar rumah tetangganya sendiri Selasa malam.
Warga tidak berani memadamkan api karena takut menjadi sasaran amuk pelaku.
Diduga aksi amuk pelaku dipicu stres dan sakit hati.
Usai melakukan pembakaran rumah, pelaku kemudian melarikan diri.
Dua unit mobil pemadam kebakaran milik Pemkab Ponorogo.
Selasa malam terus berusaha memadamkan rumah milik Slamet Riyadi.
Yang dibakar Sutopo alias Tepeng tetangganya sendiri.
Sebelum dibakar, pelaku sudah terlebih dahulu merusak rumah Slamet Riyadi.
Dengan melempari genteng rumahnya menggunakan batu bata hingga pecah.
Bahkan sebelum petugas pemadam kebakaran dan petugas kepolisian tiba di lokasi.
Tidak ada satupun warga yang berani memadamkan kobaran api.
Karena takut menjadi sasaran amuk Sutopo.
Sebelum diketahui pasti alasan Sutopo merusak dan membakar rumah Slamet.
Warga menduga Sutopo berulah karena penyakit stres yang dideritanya sejak kecil kembali kambuh. Dugaan ini sengaja dibakar oleh. Iya. Kemungkinan Tatak ini memang sakit hati atau
Pihak desa berharap petugas kepolisian maupun pemerintah daerah.
Segera menangkap dan mengamankan Sutopo.
Sebab aksi nekat yang dilakukan Sutopo kepada warga sudah kerap terjadi dan meresahkan warga.
Yang jelas ya kita masih koordinasi lah dengan dinas terkait berkaitan dengan ini, yang jelas ini kan.
Tidak mungkin tidak kita tangani.
Ini seperti ini karena keberadaan orang ini cukup meresahkan warga masyarakat.
Saat ini pelaku masih melarikan diri atau gimana?
Masih melarikan diri.
Petugas kepolisian Polsek Balong hingga kini masih melakukan.
Pengejaran terhadap Sutopo yang sudah melarikan diri.
Sementara Slamet Riyadi masih syok dan terpaksa mengungsi ke rumah saudaranya.